Banyak masjid yang memiliki arsitektur indah sehingga menarik minat masyarakat untuk berkunjung dan beribadah.
Seperti Masjid Al-Irsyad Satya yang berbentuk kubus, Masjid Safar yang berbentuk seperti batu permata,
Dan Masjid Al-Bakirah yang menyerupai kapal layar.
Seperti apa keunikannya? Berikut liputannya untuk Anda.
Bangunan berbentuk kubus ini adalah Masjid Al-Irsyad Satya.
Terinspirasi dari bentuk Ka'bah, masjid ini didominasi dengan warna putih, hitam, dan abu-abu.
Masjid Al-Irsyad Satya terletak di kawasan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Berukuran 28 x 28 meter, Masjid Al-Irsyad Satya dapat menampung 1.500 sampai 2.000 jemaah.
Masjid Al-Irsyad merupakan salah satu masjid artistik.
Halaman masjidnya berbentuk lingkaran, menyerupai tempat tawaf di Mekah.
Dinding-dindingnya memiliki desain seperti ventilasi berantakan.
Namun sebenarnya, susunan ventilasi itu membentuk kaligrafi bertuliskan syahadat.
Interior lampu berjumlah 99.
Melambangkan Asmaul Husna atau nama baik Allah.
Keunikan lainnya adalah bentuk mihrab yang terbuka langsung menghadap gunung dan bukit yang asri.
Dilengkapi dengan kolam air dan bola batu besar berlafazkan nama Allah.
Baik itu air, baik itu globe ataupun bola dunia, ataupun dunia, ataupun langit dan alam semesta semuanya.
Jadi setiap makhluk, setiap manusia yang datang ke Masjid Irsyad.
Begitu dia lihat mihrab, dia teringat bahwa itu Allah Maha Kuasa dan Maha Pencipta dan Maha.
Masjid artistik berikutnya adalah Masjid Al-Safar.
Masjid ini berada di res area kilometer 88 Betol, Cipularang, arah Jakarta.
Sekilas, bangunan yang menjulang tinggi sekitar 15 meter itu bukan seperti masjid.
Bentuknya mirip batu permata.
Tidak ada kubah di atap masjid, pada bagian interior tampak mengerucut di bagian atap belakang dan di depan dekat tempat imam.
Dengan luas 6.000 meter persegi, masjid rancangan Wali Kota.
Bandung Ridwan Kamil ini mampu menampung hingga 2.000 jemaah.
Diklaim sebagai masjid terbesar yang ada di rest area se-Indonesia.
Al-Safar yang berarti perjalanan.
Kehadirannya menjadi daya tarik pengguna tol untuk beribadah dan beristirahat selepas lelah di sela-sela perjalanan.
Subhanallah, bagus banget.
Bagus banget, unik, terus ya enak.
Selain bentuk bangunan.
Yang tidak biasa.
Kawasan sekitar masjid pun dibuat nyaman untuk sekedar menjadi tempat beristirahat.
Masjid bergaya artistik lainnya adalah Masjid Al-Bahiroh yang ada di kota Cimahi.
Wujudnya yang menyerupai kapal laut menarik perhatian masyarakat.
Berlokasi di Kota Cimahi,
Masjid dengan luas 200 meter persegi yang dapat menampung 200 jemaah ini.
Memiliki bentuk menyerupai kapal layar.
Masjid dengan nama Al-Bakhirah yang berarti lautan ini
Berdiri sejak tahun 2005.
Dari luar, kita dapat melihat bagian geladak yang dilengkapi dengan segala aksesori layaknya kapal layar.
Begitu juga bagian dalam.
Terdapat ruang kendali kapal lengkap dengan meja dan setir nahoda.
Dibuatnya masjid ini berbentuk kapal.
Kita yang wakafinnya bekas nakhoda kapal.
Dan kita bentuk ini seperti kapal kelinci yang ada di ornamen depan itu.
Di saat bulan Ramadan seperti ini,
Banyak orang dari berbagai daerah yang sengaja singgah ke masjid-masjid yang dianggap artistik.
Dan tentunya nyaman untuk beribadah.